Dalam sesi latihan bebas Formula One di Shanghai telah berakhir sekitar pukul 10.30 waktu Indonesia Barat tadi.
Ini pembalap andalan kita Rio Haryanto menempati posisi ke-16 dalam sesi latihan pertama ini.
Ya, ini adalah sesi pertama dari dua sesi latihan bebas yang akan dijalani Rio.
Rio memang mengaku mengenal cukup baik sirkuit ini.
Namun melintasi sirkuit Shanghai dengan mobil Formula One adalah hal yang berbeda.
Rekan satu tim Rio, Pascal Wehrlein berada di posisi ke-18 di bawahnya.
Wah, berarti Rio lebih bagus dong.
Sementara itu di posisi puncak adalah Nico Rosberg dari tim Mercedes yang diikuti oleh Lewis Hamilton.
Di posisi kedua dengan selisih waktu 0,1 detik.
Tiga pembalap tidak bisa melanjutkan sesi latihan bebas ini, termasuk Felipe Massa.
Karena kecelakaan pada tikungan ke-6.
Dan berikut ini hasil lengkap sesi latihan pertama balap Formula One di Shanghai.